Kepala BIN Daerah Papua Brigjen TNI I Gusti Putu Dani Nugraha Karya gugur setelah terlibat kontak tembak dengan kelompok kriminal bersenjata atau KKB Papua minggu kemarin.
Kelompok bersenjata di Papua mengakui pihaknya bertanggung jawab atas penembakan Kabinda Papua tersebut.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap, kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Deputi 7 Badan Intelijen Negara Wawan Hari Purwanto.
Selamat sore Pak Wawan.
Selamat sore, Mbak.
Pak Wawan, kelompok bersenjata di Papua sudah mengaku bertanggung jawab atas penembakan kepada Kabinda Papua.
Dan mereka mengatakan bahwa ini adalah peluru nyasar. Bagaimana respon BIN, Pak Wawan?
Ya, ini kan tembak menembak. Tembak menembak itu pasti saling berbalas.
Saling berbalas ya pasti akan terjadi rekoset atau lentingan ke mana saja.
Yang namanya peluru ditembakkan bisa melesat ke segala arah.
Dan termasuk salah satunya.
Mengenai Kabinda Papua, Brigjen Putu Dhani.
Dan risiko setiap wilayah operasi ya memang ada hal-hal seperti itu.
Cuman gugur di medan tugas itu adalah pride tertinggi dari seorang insan intelijen.
Sehingga ini tidak menyurutkan langkah kita untuk terus meneruskan operasi untuk mengamankan wilayah dan melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah.
Dan seperti kita bilang tadi, kita terus melakukan langkah-langkah untuk mengkondisikan supaya wilayah ini bisa menjadi normal kembali.
Dan masyarakat tenang dan kembali denyut ekonomi bergerak termasuk penggunaan fasilitas-fasilitas masyarakat dan fasilitas sosial.
Fasilitas umum bisa normal.
Sehingga menunjukkan bahwa BIN peduli dan juga menunjukkan eksistensi.
Bahwa negara ada di setiap denyut nadi masyarakat.
Sehingga masyarakat merasa tenang dan ayomi, termasuk juga bisa melakukan kegiatan-kegiatan secara normal.
Itu target kami.
Pak Wawan, Presiden Jokowi tadi sudah memerintahkan agar seluruh anggota KKB ini ditangkap.
Tidak ada tempat bagi KKB Papua di pelosok tanah air.
Apakah sudah ada koordinasi dengan TNI Polri terkait arahan Presiden ini, Pak?
Terus ya dilakukan.
Dan kami setiap saat memang berkomunikasi dengan kawan-kawan di Polri dan juga Pemda.
Dan kita bergerak tidak secara parsial, tapi secara terkoordinasi.
Oleh karenanya apa pun yang menjadi risiko di lapangan ya kita harus pikul karena memang ini menjadi tanggung jawab kita.
Dan kita ingin segala sesuatu bisa secepatnya.
Teratasi dengan meminimalisasi korban.
Sebab kita juga tidak ingin apalagi masyarakat menjadi teror seperti ini.
Hingga kelompok dan teroris seperti ini memang harus segera dihentikan.
Dan mereka harus dijatuhi hukuman setimpal karena ini negara hukum.
Jadi kita tetap harus menjunjung tinggi koridor hukum.
Dan memang betul seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Tidak ada tempat.
Bagi ulah-ulah dan tindakan tindakan teror dan separatis seperti ini.
Oke, Pak Wawan, apakah dengan penembakan ini memberikan dampak psikologis kepada kelompok bersenjata merasa di atas angin dari TNI dan juga Polri?
Karena yang ditembak mati adalah Kepala BIN daerah Papua begitu Pak Wawan.
Ada dampak psikologisnya, Pak?
Kalau pengaruh sedikit banyak pasti ada.
Tapi kita kan memang terbiasa menghadapi risiko.
Dan memang hidup tugas kita memang sudah kontrak mati ya untuk melindungi bangsa ini.
Sehingga kalau ada risiko risiko seperti ini ya hal yang biasa yang harus kita pikul.
Kita bukan lantas menjadi surut.
Kita tetap jalan seperti biasa.
Karena itu kita sudah tahu risiko bertugas menjadi garda depan dari perlindungan kepentingan masyarakat.
Ya risikonya seperti tertembak maupun terluka.
Terjadi tragedi-tragedi yang mengancam jiwa kita.
Tapi itu hal yang selalu terukur.
Karena terpatri di jiwa kami bahwa keselamatan rakyat adalah nomor satu.
Sementara keselamatan kita memang menjadi pertaruhan di lini depan.
Jadi tidak ada kata surut ke belakang untuk memberikan perlindungan kepentingan masyarakat luas.
Seperti sebagaimana konsep kita.
Dan seluruh tumpah darah.
Bukan hanya slogan.
Tapi tetap terpatri dalam sanubari kita.
Ini bukan kejadian penembakan pertama yang dilakukan oleh kelompok bersenjata di sana.
Kemudian bagaimana strategi BIN pasca kejadian penembakan ini berulang yang dilakukan oleh kelompok bersenjata.
Apalagi ini targetnya yang gugur adalah kepala BIN daerah Papua begitu Pak.
Ya, pengejaran terus dilakukan ya.
Dan tidak akan surut.
Akan berhenti karena masalah harus diatasi.
Dan berbagai lini di.
Kita pernah mengalami pasang surut.
Termasuk juga di wilayah-wilayah konflik.
Termasuk juga di Aceh.
Termasuk di Ambon dan lain-lain ya.
Termasuk yang sekarang kita hadapi.
Dan semuanya bisa kita atasi.
Soal waktunya itu panjang atau pendek itu memang relatif.
Tapi kita tidak boleh putus asa.
Damai di bumi Papua ini.
Karena bagaimanapun juga.
Ini harus diselesaikan.
Ukur dalam tempo yang tidak terlalu lama.
Dan korban yang sangat minimal.
Jadi kita tidak boleh terjadi tragedi.
Kemanusiaan yang korbannya tidak terukur.
Maka kita meminimalisasi korban ini menjadi program dan target kita.
Sehingga banyak juga anggota anggota yang terlibat itu.
Mereka turun gunung.
Akhirnya menjadi NKRI banyak.
Termasuk yang di luar negeri juga menjadi setia kembali kepada NKRI juga banyak.
Inilah kita terus lakukan dari sisi diplomasi.
Kita lakukan, pendekatan kesejahteraan kita lakukan.
Penegakan hukum tetap kita lakukan.
Termasuk penindakan tetap dilakukan.
Semua berjalan paralel untuk kembali melakukan gerakan supaya Indonesia menjadi normal.
Baik, kita tunggu nanti.
Semoga kejadian ini tidak menyurutkan langkah TNI dan juga Polri.